Sementara itu, dampak tumpahan minyak mentah atau crude oil milik Pertamina di Teluk Balikpapan perlahan tapi pasti merambat di pesisir Balikpapan.
Di Kelurahan Kariangau, Balikpapan Barat, nelayan kepiting keramba mengalami kerugian sekurangnya 150 juta rupiah.
Hampir seluruh kepiting yang biasa mereka ekspor ke Tiongkok mati.
Bahkan kepiting yang masih hidup pun tidak layak jual karena terpapar limbah minyak mentah.
Untuk melihat kerusakan akibat tumpahan minyak di Teluk Balikpapan, saya diajak Rusli melihat kepiting yang tersisa di kerambanya.
Rusli adalah koordinator kelompok nelayan kepiting keramba di Kelurahan Kariangau, Balikpapan Barat.
Keramba kepiting di lokasi ini dimiliki oleh 31 nelayan.
Limbah minyak membunuh ratusan ekor kepiting dan membuat para nelayan gagal memenuhi kuota kepiting ekspor.
Nah, ini adalah salah satu lokasi keramba warga yang memelihara atau membudidayakan kepiting.
Ini kita lihat tidak satu atau dua ekor saja yang akhirnya mati di keramba ini.
Dan ini ada berapa keramba Pak semua ini? Ada berapa kotak ini?
Semua keramba yang kami punya di sini kurang lebih sekitar 40 keramba.
Artinya ada berapa kilo kepiting yang mati di seluruh keramba ini kurang lebih?
Kurang lebih sekitar yang dari awal itu sejak terdampak kurang lebih 1 ton isinya.
1 ton. Jadi kalau tadi saya sudah dengar harga kepiting ini rata-rata antara 110 sampai 180 ribu rupiah.
Kalau kita hitung rata-rata Rp150.000 per kilo kali 1 ton, bisa hitung sendiri 150 juta minimal warga mengalami kerugian.
Ini kepiting-kepiting ini juga mati. Kematiannya mulai sejak kapan, Pak, ini?
Sejak satu hari pertama sesudah kejadian di kebakaran itu.
Kebocoran minyak itu.
Minyak yang ada di Teluk Balikpapan sampai ke dalam sini.
Sampai. Dia kan kejadian pagi hari tuh menjelang siang.
Sore hari udah sampai kemari minyak-minyak itu, limbahnya itu.
Udah sampai kemari dia.
Seberapa hitam waktu itu minyaknya, Pak?
Wah, hitam banget sampai memenuhi keramba-keramba kami itu, makanya dampaknya sangat besar sama ini kepiting.
Kepiting paling tidak tahan sama yang namanya minyak itu.
Ini adalah salah satu contoh kerugian ekonomi yang diderita warga.
Ini kepiting kelas super pun yang besar seperti ini.
Dan kalau ini saya pegang masih sangat licin akibat minyak.
Tumpahan minyak dari pipa Pertamina.
Nah, ini kalau kita mau lihat sisa-sisa minyak yang ada di keramba.
Nih, ini bambu yang ada di keramba.
Di tangan saya masih menempel minyaknya walaupun kata Bapak.
Ini beberapa hari lalu sudah dibersihkan oleh petugas ya Pak ya?
Tapi ya ini kalau memang kepiting ini tidak mati karena memang minyak, ya masih ada minyak di sini.
Beberapa kepiting yang masih bertahan adalah jenis kepiting merah yang biasanya dijual Rp200.000 per kilogram.
Namun kondisi kepiting yang sudah terkontaminasi minyak membuatnya tidak layak untuk dijual.
Bahkan Rusli memprediksi kepiting-kepiting ini akan mati beberapa hari lagi.
Menyusul kepiting lain.
Tidak hanya kepiting, minyak juga menempel di tanaman mangrove.
Minyak bahkan sudah menutup pori-pori di akar mangrove.
Jadi kalau dilihat di sini, apa dampak dari tumpahnya minyak dari pipa Pertamina?
Di Kariango ini, di Kelurahan Kariango, kita bisa lihat banyak atau bahkan hampir seluruh tanaman bakau di sini sudah terkontaminasi limbah minyak.
Tidak hanya di akar, di batang, bahkan di daun ketika air pasang, minyak masih bersisa sampai sekarang.
Bisa dikatakan ini hampir pasti.
Bakau-bakau ini sulit bertahan.
Tidak hanya minyak, di sebelah kiri saya ini ada kapal tongkang besar yang merapat di bakau.
Dan menurut nelayan ini adalah peristiwa yang tidak jarang atau bahkan sering terjadi setiap hari.
Kapal-kapal merapat di bakau.
Bahkan menjadi salah satu penyebab rusaknya bakau.
Dan bakau adalah salah satu andalan nelayan untuk mendapatkan ikan.
Karena ikan bisa berkeliaran di bakau dan menjadi tempat ikan bermain di bakau.
Yogi Tujuliarto, Balikpapan.